Rocky tidak mau mengecewakan adik-adik semua.
Sejumlah orang mendatangi diskusi bertajuk Ngobrol Perubahan Indonesia.
Yang digelar di sebuah kafe di Sleman, Yogyakarta, Rabu malam.
Mereka menolak kedatangan Rocky Gerung yang menjadi salah satu narasumber.
Setelah berdiskusi secara tertutup.
Panitia dari Sekretariat Kolaborasi Indonesia sepakat memenuhi permintaan tersebut.
Ya mungkin di sebagian masyarakat Jogja.
Kata-kata Pak Rocky mungkin sangat tidak bisa diterima.
Kan begitu. Nah, kita memahami keberatan itu.
Karena kami tidak ingin acara ini berjalan.
Tapi dengan cara-cara yang tidak anulah.
Massa yang menolak dipimpin Esti Wijayati.
Yang merupakan anggota DPR RI dari fraksi PDI Perjuangan Dapil.
Daerah Istimewa Yogyakarta.
Menurut Esti, penolakan Rocky karena dianggap telah menghina Jokowi.
Kita menghargai kebebasan untuk berkumpul, menyampaikan pendapat.
Karena itu ada di konstitusi kita.
Tetapi kita sudah tahu bahwa Rocky Gerung.
Yang mau hadir di acara malam hari ini.
Adalah dia yang sudah menghina Jokowi.
Polres Sleman menurunkan lebih dari 250 personel.
Untuk mengamankan acara ini.
Pada malam hari ini kita dapat lihat situasinya kondusif.
Dan berdasarkan informasi-informasi awal.
Kita sudah siapkan pengamanan sesuai dengan ancaman yang akan kita hadapi.
Diskusi yang sudah direncanakan 2 pekan sebelumnya.
Ini akhirnya tetap berjalan.
Dengan menghadirkan Rocky Gerung selama beberapa menit.
Sebelumnya, Rocky Gerung menyebut Jokowi dengan istilah tertentu.
Yang dianggap menghina presiden sebagai simbol negara beberapa waktu lalu.
Hendrawan Setiawan, Teguh Supriyadi, Sleman, Yogyakarta.